Seorang balita berusia 3 tahun di Kabupaten Kediri diduga menjadi korban penganiayaan hingga mengalami luka parah di bagian kepala dan wajah.
Kini bocah malang tersebut tengah dalam perawatan intensif di Rumah Sakit Bhayangkara, Kediri.
AM, balita berusia 3 tahun ini harus dilarikan ke rumah sakit Bayangkara Kediri setelah menjadi korban penganiayaan.
Korban yang sebelumnya dirawat di Rumah Sakit Gambiran mengalami luka parah di bagian kepala dan wajah.
AM diduga dianiaya oleh temannya sendiri saat berada di lingkungan sekolah PAUD di wilayah Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri.
Petugas kepolisian dari Polres Kediri saat ini tengah melakukan penyelidikan dan pengumpulan data atas dugaan penganiayaan tersebut.
Polisi juga akan memanggil pihak sekolah untuk menjelaskan permasalahan.
Sampai saat ini pihak kepolisian.
Masih terus melakukan pemeriksaan secara intensif untuk mengetahui penyebab-penyebab terjadinya yang dialami oleh korban tersebut.
Sampai saat ini kita belum mengetahui siapa pelakunya ataupun di mana kejadiannya.
Hingga kini motif penganiayaan terhadap korban belum jelas.
Namun dari luka yang diderita, penganiayaan yang dilakukan cukup parah hingga menimbulkan luka lebam di wajah.
Hingga Minggu pagi, korban masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Bayangkara Kediri.